Neraka dunya aku lakonono, insyaallah mlebu swarga.
Hatiku hati-hati.
Bergerak dengan serempak, seiring kumandang syair dan lantunan ayat suci.
Kebersamaan menjadi harmoni di tengah solawat maupun syair berzanji.
Yang dikidungkan untuk mengisi hati.
Sekilas, gerakannya.
Menyerupai berbagai tari tradisional.
Mulai dari Saman Aceh.
Dan tari Bali.
Gerakan tarian yang beraneka ragam ini juga bersinergi dengan gerakan pencaksilat.
Musiknya juga kaya dengan lantunan harmoni berbagai daerah.
Mulai musik Damar Wulan Bali.
Penampilannya pun beragam.
Tidak ada pakem yang sewarna.
Namun semua busana tertutup.
Mengenakan penutup kepala untuk putri.
Ya, ini adalah kesenian Kundaran Kuntulan Dadaran.
Salah satu kesenian asal Banyuwangi, Jawa Timur.
Yang dianggap sebagai representasi akulturasi budaya Nusantara.
Dengan kesenian Timur Tengah.
Kundaran juga dipengaruhi perkembangan politik.
Mulai dari era kolonialisme.
Hingga peralihan Orde Lama ke Orde Baru.
Cerita Kundaran dimulai dari seni hadrah.
Yang berkembang ke kesenian kuntulan.
Dan terus berproses hingga menjadi kundaran.
Hadrah dikenal sebagai salah satu kesenian tertua di dunia.
Mulai dikembangkan pada abad ke-6 zaman Rasulullah.
Masuk ke Nusantara melalui saudagar dari Timur Tengah.
Kini seni hadrah tetap berkembang di masyarakat.
Bahkan beberapa berkembang menjadi kultur baru.
Seperti Rodat Isari.
Rodat sendiri bisa diartikan sebagai gerakan Islami.
Hingga lambaian tangan yang membentuk lafat tauhid.
Dalam Rodat Isari.
Juga dilantunkan solawat dan syair berzanji.
Salah satu puji-pujian untuk Rasulullah.
Bahkan ditulis oleh seorang ulama besar keturunan Nabi Muhammad.
Yang dinisbahkan dituliskan dari desa Berzanji.
Kawasan akrab Kurdistan.
Pada tahun 1700-an Masehi.
Kesenian mengarah sufi ini.
Memiliki tujuan dakwah yang dominan.
Karena memang gerakan daripada Rodat itu sendiri adalah gerakan yang mengarah pada makna teologi.
Memasuki abad ke-18 pada tahun 1700-an di Nusantara.
Berkembang kesenian kuntulan yang dipercaya merupakan pengembangan dari seni hadrah.
Mulai bergeser menjadi tontonan.
Karena solawat dan syair syair yang dikumandangkan.
Harus berbagi dengan gerakan tarian.
Asal muasal nama Kuntulan sendiri.
Dipercaya masyarakat Jawa berasal dari nama burung kuntul.
Karena kostum penari yang berwarna putih, layaknya burung kuntul.
Burung kuntul yang hidup berkoloni.
Dianggap sebagai representasi gaya hidup sosial.
Hidup dalam kebersamaan, senasib sepenanggungan.
Namun ternyata nama Kuntulan adalah saduran dari bahasa Arab.
Ya memang asal mulanya Hadrah Kuntulan itu ada di desa-desa.
Mengadopsi dari seni dari Arab.
Yang asli namanya Hadara Kuntulelan fi Kulli Layalin.
Hadirnya setiap malam dan semalam suntuk mereka.
Di Arab, dibawa ke Indonesia, dibawa ke Jawa.
Tidak menunggu hawa panas, dingin terus itu.
Seperti yang asli di Hadara Kuntulan fi kulli layalin.
Mereka mengatakan istilah itu terlalu panjang.
Hadar kuntule ilang. Hadar kuntulan marek, Pak.
Nah, kan lebih enak.
Yang lebih simpel lagi, anak-anak para peserta itu.
Kuntulan marek, Pak. Iya sudah.
Kan istilah saja, kemudian berkembang.
Bila hadrah hanya menggunakan alat musik rebana.
Pada kuntulan terdapat beberapa tambahan alat musik.
Seperti beduk atau jedor, pantus, dan rencangan atau sling.
Bila hadrah lebih banyak duduk dan gerakan simbolis ibadah.
Sementara pada kuntulan, gerakannya sudah lebih variatif.
Seperti tambahan gerakan yang ada pada pencaksilat.
Dalam sejarahnya, kuntulan digunakan sebagai alat sosialisasi perjuangan melawan penjajah.
Syair syair yang dibacakan merupakan upaya membangkitkan kesadaran.
Dan semangat untuk melawan kolonial.
Sementara gerakannya juga menyimbolkan gerakan penyerangan.
Seperti bersiap mengeluarkan jurus dan menembak.
Kuntulan dan kesenian tradisional lainnya.
Sempat harus tenggelam pada era revolusi 19.
Bahkan, kuntulan pun sempat dianggap punah pada 19.
Kuntulan tenggelam tidak sendiri.
Ia punah bersama kesenian lainnya seperti kebo keboan dan gandrung.
Gejolak politik 1965 sempat mengidentikan pelaku kesenian daerah sebagai golongan lekra.
Yang dianggap lekat dengan Partai Komunis Indonesia.
Dan mulai disingkirkan saat lepas landasnya Orde Baru.
Masa Orde Baru ditandai dengan semakin meredupnya kesenian tradisional Belambangan.
Generasi 60-an dan 70-an pun mulai tidak bisa menikmati kuntulan.
Bukan hanya Muntilan ya. Pada perkembangan itu semua seniman itu agak apa istilah saya itu ya.
Sebab pada saat itu orang menganggap seniman itu PKI, lekra.
Jadi kami tiarap.
Bukan tidak bergerak, tiarap.
Bukan perkara mudah menghidupkan kembali kuntulan, apalagi memperkenalkannya lintas generasi.
Perkembangan zaman mendorong Sahuni menyajikan kuntulan dalam bentuk ubah suai atau gubahan.
Tujuannya untuk menarik kembali minat masyarakat.
Ubah suainya ini dinamakannya kundaran, kuntulan dadaran.
Dadaran sendiri artinya pengembangan, sehingga secara harfiah arti kuntulan dadaran adalah pengembangan kuntulan.
Langkah ini pun sempat mendapat tentangan dari Kiai dan DPR di Banyuwangi.
Saat saya menciptakan Kundaran itu katanya merusak.
Merusak pakem. Nah, pakem yang mana? Kayak gitu kan. Sekarang orangnya meninggal, Maksum namanya.
Kalau saya merusak, ini kan sudah ada konteksnya, Pak.
Kalau hadrah jelas tuntunan, kuntulan tuntunan.
Tapi saya menciptakan ini bukan tuntunan, tapi tontonan yang dipertontonkan.
Kesenian Kuntulan terdiri dari tiga komponen utama, tarian, musik, dan vokal.
Kuntulan yang memang turunan dari hadrah.
Penarinya adalah laki-laki.
Namun dalam Kundaran, mengikuti perkembangan zaman, penarinya berubah menjadi perempuan hingga sekarang.
Dulu aja menjadi penari laki-laki aja dulu sulit. Sekarang tambah sulit lagi sekarang.
Tapi kalau penari perempuan dengan adanya Gandrung Seribu ini, adanya banyak-banyak penampilan.
Tari-tari daerah bermunculan, sanggar-sanggar ya bermunculan, punya karya-karya baru.
Itu sekarang cari penari spontan 2 jam 100 bisa.
Kalau dulu 1 jam mencari penari 5 aja masih kesulitan.
Kalau sekarang 100 insya Allah bisa, 1 jam bisa ngontak.
Karena dasarnya sering.
Munculan seniman-seniman baru, sanggar-sanggar baru.
Sekarang sudah luar biasa banyak.
Satu kecamatan mungkin ada tiga.
Ada tiga sanggar, dulu tidak ada.
Bila kuntulan hanya terbatas pada gerakan duduk dan pola lantai yang statis.
Maka Kundaran adalah kreasi yang tak terbatas.
Pola lantai dari kundaran lebih bebas dan beragam gerakan tari tradisional pun masuk.
Seperti gabungan tari gandrung.
Saman, kecak, dan jaranan.
Kostum kuntulan yang terinspirasi hadrah selalu berwarna putih.
Berubah menjadi warna warni.
Yang masih tetap sama adalah busana tertutupnya.
Sarung tangan dan kaos kaki masih tetap dipertahankan.
kuntulan yang terinspirasi hadrah selalu berwarna putih berubah menjadi warna warni

Namun penutup kepala, pakaian.
Utama dan aksesoris lainnya terus berkembang.
Kesenian gandrung mempengaruhi kostum kuntulan.
Ornamen batik khas Banyuwangi, Gajah Oling.
Yang bisa ditemukan pada sembrongnya.
Digunakan dalam lapisan luar celana pria pemain tabuhan panjang.
Atau pada jarik penari wanitanya.
Sementara pengaruh Bali bisa terlihat dari ornamen bunga Kamboja.
Ataupun aksesoris di telinga.
Penggunaan alat musik pada kundaran lebih beragam dari kuntulan.
Ada penambahan gong kecil, kendang jong, kendang keplak, bonang atau reongan, saron atau pantus, serta ceng-ceng sepeda.
Kekhasan dari musik kundaran bisa kita kenali dari iramanya yang memiliki karakter keras, agresif, dan menyentak.
Bila irama ini disandingkan dengan para penarinya, tampak bersinergi dalam gerakan bahu yang menumbuhkan rasa semangat kebersamaan.
Sahuni dan generasi penerusnya memperkenalkan kundaran di berbagai kesempatan.
Mulai dari kesenian antar kampung di sudut sudut Banyuwangi hingga kegiatan di kabupaten dan karesidenan.
Namun, masyarakat luas tetap mengenal Kundaran.
Pemerintah Kabupaten Banyuwangi juga ikut melestarikan kuntulan yang saat ini masih diperkenalkan dalam kundaran.
Di antaranya melalui alokasi sebagian anggaran yang digunakan untuk merawat kesenian.
Seperti di Kecamatan Singojuruh, Banyuwangi, yang dikenal sebagai Bumi Kuntulan.
Setiap dusun diupayakan memiliki panjak atau kelompok pemusik tradisional.
Setiap minggunya, kelompok ini selalu berlatih di ruang terbuka untuk melestarikan kesenian daerah.
Sekaligus memberikan tontonan bagi masyarakat.
Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah.
Hingga kini Kundaran, yang lebih populer disebut Kuntulan, semakin sering dipertunjukkan di berbagai kegiatan masyarakat.
Kundaran akan mudah ditemukan di acara masjid atau pesantren.
Seperti dalam acara Isra Miraj dan Tahun Baru Hijriah.
Salah satunya di Masjid Sunan Giri.
masjid sunan giri
masjid sunan giri
masjid sunan giri
masjid sunan giri
Pelatihan kuntulan pun dilakukan di halaman Masjid Sunan Giri, Singocoro, Banyuwangi.
Sunan Giri sendiri.
Adalah Wali Songo yang dipercaya.
Jaya.
Karsai kelahiran.
Blambangan.
Kerajaan Banyuwangi. Di sini, kuntulan.
Salah satu bentuk pelestarian kuntulan adalah melalui pendidikan formal, ekstrakurikuler di sekolah-sekolah.
Sekolah-sekolah di Banyuwangi menempatkan kuntulan sebagai materi utama, seperti Sekolah Menengah Atas Negeri Darussolah Singojuru.
Kurikulum pilihan ini setidaknya diajarkan sekali dalam satu minggu, yakni hari Sabtu pukul 9 pagi hingga pukul 1 siang.
Kurang lebih 4 jam dari 40 jam pelajaran sekolah per minggu.
Artinya, murid berkesempatan untuk mendapat kesempatan mengenal dan mempelajari kuntulan dengan waktu belajar hingga 1/10 dari keseluruhan jam belajarnya.
Pentingnya di sini adalah satu visi.
Dan misi kami adalah untuk membentuk anak-anak untuk mencintai yang pertama adalah budaya.
Kemudian di sini adalah merupakan alat untuk penyiar agama.
Jadi ada kepentingan-kepentingan agama yang kita masukkan dalam bentuk budaya itu.
Sehingga melalui seni hadrah, seni kuntulan, sehingga kita kenalkan yang pertama pada anak-anak.
Dan anak-anak pun bisa menyebarkan, menggetok tularkan.
Istilah orang Jawa, ini adalah sampai ke masyarakat.
Seperti itu, dan alhamdulillah bisa didengar oleh masyarakat dan dicintai oleh terutama komite sekolah itu.
Amalan ibadah kula nyerah.
Yo. Ngapuranan.
Sama.
Apa.
Rasulullah.
Lan dosa.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Amalan kita harus dikasih kepada yang kuasa semua.
Harus dijabarkan gitu.
Maafkanlah dosa kedua orang tua kita.
Lan dosane tiyang Islam sedaya.
Untuk umat Islam semuanya.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Untuk maaf ke yang kuasa.
Salah satu bentuk hasil pelatihan ini adalah kompetisi kuntulan di Festival Kuntulan Sebanyuwangi.
Pada momen seperti inilah, kuntulan ditampilkan maksimal.
Mulai dari make up, kostum, dan tentu saja komponen audionya.
Musikalitas khas Islami.
Ditampilkan secara langsung dengan alat musik rebana, beduk jedor, pantus, sling, dan lain-lain.
Kompetisi seperti ini biasa dilakukan setiap tahunnya.
Ada tahun kompetisi antar kecamatan, ada pula antar sekolah.
Dalam kompetisi seperti ini, tidak hanya upaya untuk terus mempertahankan.
Namun juga menggali potensi kuntulan dengan terus mengkreasikan format baru.
Selain di sekolah, kuntulan dan kundaran juga dilestarikan di sanggar-sanggar pelatihan tari.
musikalitas kas islami
Laka.
musikalitas kas islami
musikalitas kas islami
musikalitas kas islami
Berawal dari pengajaran dan pembayaran sukarela tiap kedatangan inilah.
Kundaran kerap diundang ke luar negeri.
Berkat harmoni musiknya yang menyatu dengan budaya Timur Tengah, medio 2019 lalu.
Kundaran tampil di Riyadh, Arab Saudi atas undangan Raja Salman.
Di tengah maraknya pertentangan akan budaya Nusantara dengan kegiatan keagamaan, kuntulan justru menjadi representasi membaurnya kebudayaan dengan kegiatan keagamaan.
musikalitas kas islami